Kasus bongkar makam di pemakaman umum Pakemitan, Cikatomas, Tasikmalaya, Jawa Barat masih belum terungkap.
Kepolisian Resor Tasikmalaya membentuk tim gabungan untuk mengungkap pelaku bongkar makam.
Pelaku bisa terjerat pasal 179 tentang pengerusakan makam dengan ancaman 1 tahun 4 bulan penjara.
2 hari pasca penemuan makam yang rusak, Kepolisian Resort Tasikmalaya, Jawa Barat terus menyelidiki peristiwa ini.
Polisi mengalami kesulitan untuk ungkap pelaku dan motif akibat ketiadaan saksi mata.
Petugas pun menurunkan tim gabungan untuk mengungkap pelaku gali kubur yang menyasar 25 makam warga di pemakaman umum Pakemitan.
Pelaku dipastikan akan terjerat pasal 179 tentang pengrusakan makam dengan ancaman 1 tahun 4 bulan penjara.
Sementara kita sudah bentuk tim ya, kita sudah turunkan tim gabungan baik itu dari Polres, Polsek.
Kemudian ada satuan intelijen yang kita.
Turunkan ke lapangan untuk melakukan penyelidikan terhadap permasalahan ini.
Jadi di Desa Pakemitan ini kejadian pada hari Jumat yang kita ketahui.
Jadi kita langsung turunkan tim untuk melakukan penyelidikan.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat ada perkembangan yang baik, ada informasi yang baik.
Sehingga kita bisa menentukan apa motif dari pelaku untuk melakukan kegiatan itu.
Ya, bisa pasal pengerusakan dan mungkin bisa pasal 179 yang mana pengerusakan kuburan dengan ancaman 1 tahun 4 bulan.
Sementara masih kita dalami ya motifnya, kemudian kesulitannya memang sampai saat ini belum ada saksi yang melihat.
Nanti mungkin akan kita kembangkan, akan kita upayakan mencari saksi-saksi ataupun petunjuk-petunjuk lain.
Meski pelaku masih dalam pencarian, polisi menemukan fakta.
Makam yang dibongkar bernisan marmer hitam.
Serta di atas tahun 2015.
Namun jasad serta tulang belulang jenazah yang dikubur tidak dicuri.
Hanya tanah makam yang kemungkinan diambil pelaku.
Sementara itu, masyarakat beranggapan bahwa motif gali kubur berbau mistis.
Pantau itu ya, untuk antisipasi ya.
Kalau sudah ada kejadian baru mantau.
Ya. Tadi sebelumnya enggak. Enggak.
Kalau Akang melihat ini, kira-kira pelakunya apa ini, Kang, kira-kira?
Untuk apa gitu.
Sampai gali makam kebiasaan.
Yang buat ini kadang-kadang buat kedugalan. Hmm.
Kadang-kadang ada yang buat apa itu, buat kekayaan kadang-kadang.
Menurut Ketua MUI Cika Thomas, Kiai Khairuman,
Dalam ajaran Islam, makam dilarang dibongkar.
Kecuali dengan alasan tertentu.
Bagi muslim yang meninggal, satu kewajibannya menghabiskan.
Memandikan ngabisan teh mungkusan, nyolatan.
Andai kata akan digali itu ada hukum boleh.
Oleh ketika ada empat masalah yang bersangkutan dengan.
Sejumlah tokoh agama berharap agar masyarakat tidak resah dengan kejadian ini.
Apalagi kasusnya sudah ditangani pihak kepolisian.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.